Farida, kita temui bapakmu. Ibu aja yang ke sana ya. Ida biar tunggu di rumah. Farida, Ibu tahu kamu masih marah dengan bapakmu.
Tapi apa pun kesalahan yang pernah dia perbuat, dia tetaplah bapakmu.
Dan kamu harus
Mana yang benar dan mana yang salah.
Aku dijebak oleh kedua penipu itu.
Sampai-sampai aku mencampakkan.
Akan anak dan istriku sendiri.
Jujur aku merasa tidak pantas untuk menemui keluargaku lagi.
Aku hanya bisa kembali padamu ya Allah.
Maka terimalah tobatku ya Allah.
Ampunilah segala dosaku, ya Allah.
Sebelum saya meninggal,
Ketemu dengan istri dan anak saya.
Untuk yang terakhir kalinya, Ustaz.
Tapi kondisi Bapak sekarang sangat nggak memungkinkan, Pak, untuk Bapak pergi jauh.
Tapi Bapak jangan khawatir.
Saya yang akan cari mereka.
Dan saya yang akan bawa mereka ke sini.
Terima kasih banyak, Ustaz.
terima kasih banyak ustaz
terima kasih banyak ustaz
Aku.
terima kasih banyak ustaz
Boleh saya tahu alamat keluarga Bapak?

bapak mau cari apa pak
Saya.
Ambil kertas.
Mabuti.
Biar saya bantu.
bapak mau cari apa pak
Sebelum saya pergi, Bapak harus janji.
Bapak akan nunggu kepulangan saya.
Insya Allah, Ustaz.
Semoga Allah masih memberikan kesempatan bagi saya.
Bu, tahu alamat ini nggak, Bu?
oh ini baru saja

Iya.
Misi.
Pak.
Benar ini alamatnya.
Kamu siapa? Ada perlu apa?
Saya Imran, Bu.
Kamu salah orang.
Nama saya Bu Romlah.
Bu Siti sudah pindah dari sini 3 tahun yang lalu.
Rumah ini sekarang dititipin sama saya.
Kalau boleh tahu Ibu Siti pindah ke mana ya, Bu?
Oh, kalau dari sini jauh.
Kamu temuin saja anaknya Farida.
Dia ngajar di madrasah.
Tidak jauh dari sini kok tempatnya.
Misi, Pak, Bu.
Kamu harus rajin belajar ya.
Supaya nilai kamu lebih tinggi daripada yang kemarin.
Terus nilai rapotnya juga nanti kamu bisa dapat ranking lebih bagus daripada yang kemarin.
Ibu mau pulang dulu.
Kamu juga langsung pulang ya.
Apa ada yang bisa saya bantu?
Apa benar kamu Farida anaknya Bapak Amir?
saya mau saranin dia
Sebenarnya, Bu, kedatangan saya ke sini untuk menjemput Ibu dan Farida untuk menemui Bapak Amir.
Kenapa harus kita yang ke sana?
Kalau emang dia mau ketemu kita, kenapa nggak dianya aja yang datang ke sini?
Dan kenapa juga dia pakai nyuruh orang lain segala? Nak, tahan dulu emosimu.
Di mana suami saya sekarang, Pak?
Dan bagaimana keadaannya?
Kondisi Pak Amir sekarang sangat memprihatinkan, Bu.
Sudah berhari-hari beliau sakit.
Tapi beliau tidak pernah mau meninggalkan masjid.
Saya ingin bertemu dengan dia.
Tolong antarkan saya ya, Nak.
Ayo Farida, kita temui bapakmu.
Ibu aja yang ke sana ya.
Ida biar tunggu di rumah.
Farida, ibu tahu kamu masih marah dengan bapakmu.
Tapi apa pun kesalahan yang pernah dia perbuat,
Dia tetaplah bapakmu.
Dan kamu harus berusaha lapang dada untuk bisa memaafkannya.
Tapi Bu, kita hidup menderita itu gara-gara Bapak, Bu.
Jujur, Bu, untuk sekarang Ida belum bisa maafin Bapak.
Lalu kapan
Waktu yang tepat untuk kamu bisa memaafkan bapakmu.
Farida, janganlah kamu menunda-nunda untuk berbuat kebaikan.
Selagi kamu masih diberi kesempatan.
Gunakanlah kesempatan itu dengan sebaik-baiknya.
Kalau saya boleh sarankan, coba kamu temui dulu bapakmu.
Siapa tahu dengan melihat kondisi beliau sekarang,
Kamu bisa memaafkan beliau.
jadi aku mengur battle saya sendiri
pak mir istri bapak
ibu udah maafin bapak dari dulu pak